Aurel, cepet! Aurel! Rel, cepet Rel! Rel! Frey! Ayo Rel! Frey! Cepetan dong, lama banget sih larinya. Rel! Gue heran ya.
Sama lo. Belum lama lo bantuin Neo buat nyelamatin Aurel dan pura-pura jadi pacarnya Aurel.
Sekarang lo datang ke sini buat nyelamatin Aurel, tapi lo sendirian.
Sebenarnya apa sih hubungan lo, Aurel, dan Neo?
Neo, gue baru kenal.
Tapi Aurel itu teman baik gue.
Temen baik, tapi rela mati buat Aurel.
Wow, hebat juga ya.
Dan lo nggak berbahaya.
Gini, gue punya satu pertanyaan buat lo.
Tapi dengan satu syarat.
Lo harus jawab dengan jujur pertanyaan gue.
Bener kan? Lo cinta sama dia?
Berarti kita sepihak.
Lo sama gue sama-sama mau misahin Aurel dan Neo.
Lo tenang aja lagi.
Gue akan ngebantuin lo kok.
Gue akan ngebantuin lo untuk misahin Aurel sama Neo.
Tapi kalau memang lo mau kerja sama sama gue.
Gue nggak mungkin misahin Aurel dan Neo gara-gara gue cinta sama Aurel.

Jadi lo berani nolak permintaan gue?
Kalau memang itu mau lo.
Gebukin dia sampai kapok.
Terus kurung dia.
Aurel.
Kenapa HP Aurel ada di Lira?
Bukannya harusnya ada di Frey.
Jangan-jangan Frey ketangkep lagi sama Lira.
Frey, kamu bisa ada di sini?
Eh, nggak usah nanya.
Jelas-jelas lah dia itu nyelamatin lo.
Heh, lo boleh tangkap gue.
Tapi Frey itu orang baik.
Dan dia nggak salah.
Lo harus ngelepasin dia.
Gue harus marah atau gue harus kagum ya sama lo?
Lo udah punya Neo, Rel.
Tapi bisa-bisanya lo punya dua cowok sekaligus yang rela mati buat lo.
Kenapa sih lo masih ngejar-ngejar Neo juga?
Kenapa nggak sama dia aja?
Males gue ngejelasinnya.
Tanya aja sama dia sendiri.
Maksudnya apa sih?
Ungkapin hari ini.
Gak akan merusak persahabatan kita.

Ya nggak mungkin lah persahabatan kita akan putus, Frey.
ya gak mungkin persahabatan kita akan putus frey
Aku cinta sama kamu.
kemah apa yang kamu lihat waktu ulang tahun kamu
Apa yang kamu lihat waktu ulang
Tahun kamu saat kamu lagi sama Neo itu sebenarnya ada ulang tahun dari aku.
Dan waktu kamu kencan sama Neo, aku lagi menunggu kamu di restoran untuk menyatakan cinta.
Dan waktu aku dengar ada cowok lain yang rentangkan tangan buat menyelamatkan kamu.
Hatiku nggak bisa berhenti berteriak.
Kalau sebenarnya aku juga bisa melakukannya. Semua itu demi kamu.
Seandainya aku ada kesempatan, Aurel.
Rel, aku cinta kamu sejak kamu ngajarin aku main gitar.
Tapi aku rasa aku nggak pantas buat kamu.
Aku janji aku akan berubah jadi seseorang yang lebih pantas buat kamu.
Baru aku bisa menyatakan cinta kepada kamu.
Mungkin ini waktu yang paling tepat.
Rel, aku sangat teramat mencintai kamu.
Lebih dari siapa pun yang bisa mencintai kamu.
Frey.
Rel, kamu gak usah jawab sekarang.
Nanti aja, habis semua ini berakhir.
Tapi sekarang kamu coba ambil silet di sepatu aku.
Ah.
Makan. Brengsek, kabur dia. Nonela, kawanan kabur.

Rel.

Rai!
Free.
melmela kawan kapu
Frey! Frey, bangun!
Frey! Frey!
Pre, bangun, Pre.
Frey bangun.
Cepetan ambil mobil, cepetan.
Tapi benturan yang dialami oleh Frey terlalu keras.
Sampai saat ini, Frey masih dalam keadaan koma.
Tapi dia akan sadar kan?
Dokter, dia akan sadar kan?
Maafkan saya kalau saya harus berkata jujur.
Aurel ada di kamar Frey sekarang?
Kamu tahu nggak?
Kamu itu hampir ngebuat orang itu kehilangan nyawanya.
Kamu hampir jadi pembunuh, tahu nggak?
Puas kamu sekarang?
Nakutin Aurel dan.
Aku sama sekali nggak mau bunuh siapa pun.
Dari dulu kamu nggak pernah dengerin.
Sekarang keadaannya kayak gini kan?
Kamu tuh keterlaluan, tau gak, Ra?
Kamu benar-benar keterlaluan.